Namanya juga rakyat kecil, Pak.
Mereka pasti menurut jika berhadapan dengan polisi.
Apalagi seperti Pak Oyong yang sedang terjepit.
Dengan terlibatnya polisi.
Akan mendapat peluang untuk bisa bebas dari utang-utangnya, Pak.
Agar kau menjadi anak yang terdidik.
Tapi pada usiamu yang masih 18 tahun.
Kau telah dikalahkan oleh syaitan.
Aku terpaksa meminjam uang dari seorang lintah darat.
Mengharamkan tindakan itu.
Memang seperti sabda Rasulullah.
Kemiskinan mendekatkan kita kepada kekufuran.
Untuk menyelamatkan kamu.
Dari melahirkan tanpa suami.
Aku berani menantang hukum agama.
Sudah tidak ada apa-apa lagi yang dapat kuharapkan dari kamu.
Ibarat sebuah cermin.
Hancur.
Hancur di mata.
telah hancur di mataku
Kau dan Ikin.
Suamimu.
Harapkan meninggal.
apakah bapak tidak mau memaafkan
Aku bukan Tuhan.
Sudah pahit lidahku.
Menerima musibah yang bersumber dari kamu.
Apakah itu sudah kata putus dari Bapak?
Kalaupun pada suatu saat.
Kau mendengar aku sudah tiada lagi.
Kau tidak perlu.
Cukup kau bacakan Fatihah.
Itu sudah cukup.
Bapak-bapak dapat mengerti.
Kenapa saya tidak dapat ikut?
Menjenguk Bapak di rumah sakit.
Saya bisa mengerti.
Perlu saya sampaikan.
Bahwa sampai kemarin.
Masih menanyakan tentang keselamatanmu.
Sampaikan salam saya.
Kenapa?
Apa?

Urusan Pak Oyong sampai seruwet ini.
Orang yang sering kali datang.
Ke rumah sakit itu polisi?
Saya mendapat informasi mereka selalu berpakaian sipil kalau sedang bertugas.
Dia bernama Sersan Mail, Pak.
Dan pembantunya itu Kopral Paimin.
Keduanya dari Polsek Cikoneng.
Apa Pak Oyong sudah buka mulut tentang kita?
Belum pasti, Pak.
Yang jelas, mereka kemarin pergi mencari anak perempuannya Pak Oyong.
Mereka berhasil menemuinya.
Saya belum dapat informasi selanjutnya, Pak.
Kalau polisi itu sudah menemukan anak perempuannya,
Pasti polisi itu sudah mendengar banyak hal dari Pak Oyong.
Jelas yang ditanyakan oleh polisi.
Siapa yang membuat dia jadi babak belur seperti itu?
Dan sudah pasti, Pak.
Akan membongkar rahasia kita.
Meskipun kita sudah mengancam akan membunuhnya kalau dia buka mulut.
Namanya juga rakyat kecil, Pak.
Mereka pasti menurut jika berhadapan dengan polisi.
Apalagi seperti Pak Oyong yang sedang terjepit.
Dengan terlibatnya polisi.
Akan mendapat peluang untuk bisa bebas dari utang-utangnya, Pak.
Terlalu banyak menimbang-nimbang, Pak.
Hampir kita digulung habis tahun yang lalu.
Boleh kami selesaikan laki tua itu, Pak?
Cuma dia sekarang berada di satu tempat yang sulit untuk dijamah, Koneng.
Aku tidak kepingin kamu mendatangi dia.
Dan meledakkan kepalanya di rumah sakit itu. Risikonya sangat tinggi.
Aku tahu siapa yang dapat menyelesaikan tugas khusus ini. Pak Samsu ini. Besok pagi-pagi.
Sekali aku ingin orang menemukan Pak Oyong sudah dalam keadaan tidak bernyawa lagi di atas tempat tidur.

Selamat pagi, Pak Dokter. Itu tadi dokter pagi udah datang.
Selamat pagi, Dokter.
Kalau gitu.
Dan juga.
aku ingin kamu mencari dia
aku ingin kamu mencari dia
aku ingin kamu mencari dia
aku ingin kamu mencari dia